Dan untuk mengetahui bagaimana keadaan saat ini di kota London, kami telah terhubung dengan mahasiswa Indonesia di kota London, ada Melda Magia Fitri.
Melda, selamat siang waktu Jakarta.
Ya, selamat pagi waktu London.
Baik, Melda, dari yang Anda lihat setelah terjadi serangan di sana, bagaimana situasi di kota London saat ini?
Saat ini cukup mencekam sih karena di sekitar 500 meter dari gedung parlemen itu steril dan tidak boleh dimasuki oleh stranger.
Jadi banyak polisi di patroli di sekitar TKP dan mobil polisi dan helikopter cukup banyak sih sampai malam ini.
Ya, untuk warga di kota London sendiri apakah masih beraktivitas seperti biasa dan adakah imbauan misalnya dikeluarkan oleh pemerintah setempat kepada warga?
Himbauan yang immediate dari pemerintah London itu mungkin untuk menghindari beberapa wilayah seperti Parliament Square, Victoria, daerah-daerah sekitar gedung parlemen.
Dan ada beberapa line.
Underground tidak berfungsi karena harus ditutup atas kejadian itu.
Baik, aktivitas warga di sana bagaimana kemudian setelah ini?
Dihimbau untuk segera pulang ke rumah masing-masing sih setelah kejadian tersebut.
Baik, tapi memang banyak pengamanan artinya ya di sekitar kota London.
Iya, cukup banyak polisi yang patroli di sekitar gedung parlemen dan di sekitar radius 500 meter sekitar gedung parlemen.
Melda, sebagai warga negara Indonesia yang juga kuliah di sana, adakah kemudian arahan ataupun himbauan dari KBRI setempat kepada WNI?
Untuk mungkin menghindari beberapa tempat yang cukup berbahaya misalnya.
Kalau dari KBRI sih pada dasarnya mereka menghimbau WNI untuk mengikuti saran dari kepolisian London.
Jadi mereka menyarankan untuk menghindari daerah-daerah Parliament Square dan KBRI juga memberikan kontak nomor.
Bila ada warga negara Indonesia yang in trouble, maka dia memberikan contact number untuk kita bisa kontak.
Baik, selain gedung parlemen, tempat-tempat mana lagi Melda yang kemudian dari yang Anda tahu di sana banyak dijaga oleh pihak keamanan setempat?
Sekitar Victoria, Whitehall, Lambeth Bridge, Embankment, juga Westminster Bridge itu sekarang ditutup, jadi beneran nggak ada mobil.
Lalu lintas sama sekali yang lewat di situ. Ada bus juga beberapa yang harus diputar jalur, underground juga beberapa yang ditutup, tidak ada lainnya lagi.
Baik, dengan adanya serangan yang terjadi di kota London, bagaimana kemudian dengan aktivitas Melda sendiri yang berkuliah?
Apakah terganggu dan juga bagaimana rekan-rekan di sana yang warga negara Inggris dan juga warga negara asing lainnya memberikan respon terhadap adanya serangan yang terjadi di kota London?
Sekitar radius 1 km mungkin ya. Soalnya tadi saya juga lagi di kampus terus harus pulang karena polisi mengimbau untuk mahasiswa agar belajar di rumah aja, nggak perlu di kampus.
Karena itu daerah tengah kota banget sih yang kena.
Oke, jadi memang saat ini Melda sendiri artinya diliburkan begitu ya?
Iya, untuk malam ini sih. Karena biasanya kan Purpose buka 24 jam, cuma tadi kayak sekitar jam 9, jam 10 udah disuruh pulang. Baik.
Baik, terima kasih Melda Magia Fitri sudah berbagi bersama kami terkait dengan kondisi terkini di kota London pasca serangan yang terjadi di sana. Terima kasih.